Suasana di Gedung Pakuan Bandung pada Minggu sore ini masih ramai dikunjungi oleh warga yang ingin memberikan rasa bela sungkawa dan doa untuk almarhum Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril Putra Sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang meninggal di Sungai Aare, Swiss.
Dan memang ini warga berdatangan tidak hanya dari warga dari Kota Bandung saja, namun juga warga dari luar kota.
Mereka ke sini ingin memberikan ucapan bela sungkawa serta doa agar almarhum mendapatkan tempat terbaik di sisi Tuhan.
Dan memang warga ini berdatangan tidak hanya pada sore hari saja, namun sejak pagi hari tadi.
Dan rencananya memang pada hari ini jenazah dari Emmeril Kahn Mumtadz ini akan tiba di Gedung Pakuan dan disemayamkan di sini untuk disolatkan terlebih dahulu oleh keluarga besar pada malam hari nanti.
Dan akan dikebumikan atau dimakamkan di pemakaman khusus keluarga di Cimaung pada esok hari.
Dan warga pun diperbolehkan begitu atau diberikan kesempatan oleh pihak keluarga pada malam hari ini untuk melakukan sholat ataupun takziah gitu, melayat terhadap jenazah Emmeril Kahn Mumtadz nanti pada pukul 11 malam hingga pukul 8 pagi besok.
Dan setelah itu juga warga di sini juga bisa memberikan ungkapan bela sungkawa mereka dan bisa ditempelkan di ruang ekspresi khusus begitu.
Di mana di sini banyak sekali kertas-kertas yang dituliskan berisi doa-doa dari seluruh warga agar almarhum Emmeril Kahn Mumtadz ini bisa mendapatkan tempat terbaik di sisi Tuhan.
Selain warga yang datang untuk memberikan ucapan belasungkawa, pada sore hari ini juga di Gedung Pakuan Bandung ini diadakan juga pengajian begitu dari pihak keluarga.
Di sini pun pengamanan cukup mulai banyak begitu karena untuk menyiapkan kedatangan jenazah Eril yang rencananya memang diperkirakan akan datang.
Sekitar pukul 10 malam ini dari Bandara Soekarno-Hatta.
Laisa Nisa, Bandung, Jawa Barat.